Tapi bagaimana ya, Bang, ya? Ya kan duit kita kurang buat di sana ya.
Haji Sulam ngasihnya pas pasan.
Tapi kalau emang dia nggak mau tanggung jawab.
Biarin aja ya dia tanggung jawab di penjara ya, Pok.
Ih, tanggung jawab di penjara bagaimana?
Nah, orangnya aja udah balik pulang ke rumahnya tuh.
Udah bebas. Kok cepet banget keluar dari penjaranya?
Namanya juga orang kaya banyak duitnya.
Yang ditabrak orang susah kayak gini, kayak kita.
Ya ada juga apa? Cepet keluar dari penjara.
Apa jangan-jangan Haji Sulam pakai tebusan kali ya?
Bisa juga, bisa juga tuh, bener.
Tapi masa sih orang sebaik Haji Sulam nggak mau tanggung jawab ya?
Ya, ibu-ibu kayak kagak tahu aja.
Bagaimana keluarga Haji Sulam keluarga.
Pakai charter angkot, angkot kan bau, kagak pakai AC.
Kalau angkot sih buat orang miskin, orang kagak punya.
Lupa kita punya duit 10 juta.
Berarti sekarang kita.
Ke depan cari angkot yang pakai AC. Bener kan?
Mana ada angkot pakai AC.
Kita kagak pakai gituan sekalian. Tak.
Lagi banyak duit. Banyak duit.
banyak duit juga
Makanya Won, sering-sering lo keserempet, jadi kita sering naik taksi deh.

bukan begitu nek
Besok-besok nih gue ngebilangin sama si Rawun.
Kalau misalnya dia mau keserempet, cari yang kakap kayak Haji Sulam.
Wah, kan enak, banyak duit.
Bener lo nyari duit, tapi bukan gitu caranya.
Korbanin dasar.
Haji Sulam siapa, Mak?
Tuh yang tukang jualan bubur itu loh.
Ayah tahu, Mak.
Haji Sulam tuh yang nabrak elu.
Jadi akhirnya lu lecet dan kita dapat 10 juta.
Coba kalau ampe kita nih, maaf maaf kata nih.
Kalau sampai 3 kali dalam sebulan keserempet, berarti 30 juta kita dapat.
Ah, kaya kagak perlu kerja juga.
Kok Haji Sulam yang nabrak laun?
wun lo kenapa dong kayak gitu
Kayak gitu. Mikirin omongan Mbak Be.
Udah gak usah dipikirin.
Emang dia kayak gitu, babe lo kok bercanda.
Kayak gak tau babe lu aja sih, Wur.
Siapa yang bercanda?
Prospek kehidupan kita.
Mau kan, Lun?
Lu anak babe yang bawa rejeki.
Kayak si Jalu ayam babe.
Nggak salah tuh, Pak.
Saya cuma terbawa suasana.
Nah, jalan aja.
Oke, sampai kita.
Diam situ.
Mal, itu anaknya, Mal.
Waduh, gawat nih.
Pelan-pelan nih jalannya.
Be, yang nak bakar itu, Be. Mana?
Nabrak rawun yang itu tuh.
Itu tuh bukannya si Tarmiji sama si Mali, Bang?

Tarmiji.
Iya.
kalau bener nek
Apa sih? Dia kurang ajar.
Kurang ajar tuh. Kalau
Gua acak-acak motornya pakai golok.
Ngapain sih ngacak-ngacak motor mereka?
Kagak ada guna, kagak ada guna.
Kagak.
gak ada gunanya
Si Mali Tarmiji.
susah banget itu punya laki pelin pelan
Tadi barusan lo ngomong apa di taksi ya?
Yang nabrak si Raun itu kudu orang Gedongan.
Orang gede yang banyak duitnya.
Nah, si Mali sama Tarmiji punya apa?
Bisa tanggung jawab sama si Raun.
Ini maaf maaf kata nih.
Terus terus ya gue kasih tau ya.
Kalau sampai semua warga nih tahu ya, kalau yang nabrak si Raun bukan Haji Sulam.
Abang mau tuh.
iya juga sih
Lu ya kebiasaan kata.
Pokoknya kita sepakat deh bahwa yang nabrak si Rawun ya udah Haji Sulam.
Udah kagak usah orang-orang lain.
sepakat enggak enggak
Iya, bener, bener, bener lo, Neng.
Jadi kita mesti yakinin semua warga bahwa yang nabrak si Rawun satu-satunya cuma Haji.
Ngeliat sih, cuma sekilas.
Kalau sampai dia ngeliat terus kenalin kita, terus dia lapor sama babenya, bisa gawat kita, Tarmiji.
Bisa digorok golok bapaknya. Kayak lu kagak tahu si Kardun aja.
Aduh, takut gue. Mana tuh anak teriak-teriak lagi.
Ah, paling dia teriak minta jajan, namanya juga anak kecil.
Ya kalau kagak ya kita tenang-tenang aja. Kita.
Kita berdoa aja mudah-mudahan dia kagak ngeliat kita. Kan kita jadi bisa aman.
Yaudah, yaudah. Ini kan bulan puasa. Buru-buru kita berdoa. Doanya orang puasa kan dikabulin sama Allah.
Yuk, yuk, yuk.
Gimana mau diijabah doa orang kagak puasa.
Yuk jalan.
udah nanti berdoanya disana aja
Ya Allah, mudah-mudahan tuh anak nggak lihat. Kita lolos.
Neng, kok udah pulang dari rumah sakit? Emangnya si Raun udah sembuh?
Iya, sebenarnya sih belum sembuh benar.
Ya kan duit kita kurang buat di sana ya.
Haji Sulam ngasihnya pas-pasan.
Tapi kalau emang dia nggak mau tanggung jawab, biarin aja ya dia tanggung jawab di penjara ya, Po.
Penjara bagaimana? Nah, orangnya aja udah balik pulang ke rumahnya tuh.
Udah bebas. Kok cepet banget keluar dari penjaranya?
Namanya juga orang kaya banyak duitnya, yang ditabrak orang susah kayak gini, kayak kita.
Yang ada juga apa? Cepet keluar dari penjara.
Apa jangan-jangan Haji Sulam pakai tebusan kali ya?
Bisa juga, bisa juga tuh, bener.
Tapi masa sih orang sebaik Haji Sulam nggak mau tanggung jawab ya?
Ya, ibu-ibu kayak kagak tahu aja bagaimana keluarga Haji Sulam sama keluarga saya.
Dia kan dari dulu mang sirik sama keluarga saya. Sayanya sih diem aja.
Ya, itu sih udah beda urusan, Pak Kardun.
Siapa pun yang nabrak, dia harus tanggung jawab. Kagak peduli siapa yang ditabrak maupun yang ditabrak. Bener nggak sih, Ibu?
Iya, bagaimana juga ya, namanya orang belum pernah punya anak, ya kayaknya rasanya kurang kali ya ngargain sama nyawa eh.
astaga ini masih
iya ini masih
iya ini masih
iya ini masih
iya ini masih
iya ini masih
Ya elah Umi, ngapain sih keluar kamar? Istirahat dulu ngape? Ntar mau cepet sembuh. Ntar kumat lagi, kumat lagi, aduh.
Bah, Umi bosen di dalam, Umi mau jalan-jalan.
Umi bader banget ya.
Kalau sudah sembuh, silakan jalan 3 hari 3 malam juga nggak ada masalah, Mi.
Tapi kan Umi sekarang belum sehat. Umi mau sakit apa sembuh sih?
Ya, Abah, boleh bentaran aja jalan-jalan.
Mau cari udara seger, Mbak.
Ya, terserah Umi aja deh, Umi yang ngerasain.
Ya Abah. Umi ya terus terang aja tuh.
Rum, tolong dong anterin Umi ke toko.
Umi ngapain sih ke toko?
Orang baru sembuh gini, ntar sakit lagi loh penyakitnya.
Gak usah deh ya. Ah.
Umi pengen liat toko, kangen.
Ya tapi ntar kumat lagi, Umi.
Eh Rum, umi lu kalau punya keinginan kagak bisa dilarang.
Nih, abahku sayang, jangan marah dulu.
Terus terang aja Umi bilang.
Itu ramuannya si Nelan itu bener bener mantep.
Nih, tuh, badan Umi tuh udah enakan, udah baekan.
Kalau Umi istirahat terus aja di kamar, bosen Abah.
Ya deh, terserah Umi aja deh.
Rasanya Umi lahir lagi nih, kayak baru lahir lagi.
Ngelihat suasana di luar seger.
Oh, jadi Abah nggak senang ya Umi baik.
Abah seneng kalau Umi sakit terus gitu.
Umi, Abah udah deh. Gak usah ribut-ribut kayak gitu.
Itu kan bulan puasa.
Jadi harus ikhlas semuanya.
Yaudah kalau gitu Rum pergi dulu ya.
Rum mau ngajar.
Puasa-puasa gini emang mau ngajar juga?
Iya dong, Umi.
Justru karena bulan puasa, Rum itu harus ngajar.
Jadi kan pahala Rum jadi makin banyak.
Rum pergi ya.
Makasih ya, Bang.
Ya, bismillah.
terima kasih ya bang

Kak Rere, Kak Rere punya nomornya Kak Ustazah Rom nggak?
Punya. Buat apa, John?
Joni mau SMS, mau ngasih tahu kalau Joni belum bisa ngaji dulu.
Duh, Rumana, Rumana.
Aduh, dia masih semangat ngajar ngaji.
Emak jadi bangga sama dia.
Kenapa lu batuk, Lam?
Ke dokter aja cepetan.
Kenapa? Kenapa si Ro? Si Ro tidur, pan?